Aku misalkan.
Kalau enggak kamu deh.
Tapi nggak boleh main sendiri. Iya, udah. 1, 2, 3.
Pakde, tadi ada.
Ini hutan belantara.
Rampok itu di kota.
Di sini nggak ada pohon semua.
Bukan dirampok, dikejar-kejar.
Makanya.
Ini ada apa ini?
Kok saya dengar ada suara rampok rampok rampok?
Haikal sama Sobri dikejar perampok katanya.
Tadi kita ketangkap rampok.
Di hutan ini.
Jangan-jangan mereka ngambil hasil curian juga.
Kita malahan yang dikejar-kejar.
Ya nggak mungkin lah, Pak De.
Mungkin kalian berdua itu salah lihat kali.
Yang kalian lihat itu bukan rampok.
Ini di hutan loh.
Dan hutan ini dijamin aman.
Tadi rampoknya begini.
Kan kalau ada rampok di hutan.
Itu namanya sungguh terlalu.
Lebih baik sekarang kalian bersih bersih.
Siap-siap buat sholat maghrib.
Udah nggak usah ngomongin rampok-rampok lagi.
Lagi mau ngerampok apa di hutan ini?
Tapi itu rampoknya, Mbak.
Ustadz nggak mau dengar lagi rampok rampok segala macam.
Jangan-jangan mereka itu illegal jogging.
Kalau jogging itu begini nih. Oh, iya.
Maklumlah orang kampung, Ustaz.
Sekarang kalian semua siap-siap.
Bro.
Aku tuh ragu sama dua anak kecil itu.
Takutnya mereka itu lapor sama orang yang berwajib.
Wong tani iki kudu sabar.
Sekarang gini loh.
Gak mungkin dia itu pada ngadu.
Soalnya cuaca buruk.
Mau turun hujan.
Dia mau mencari kita.
Udah hampir gelap.
Tumben lu, Pi.
Mendingan kita istirahat aja dulu sini ya.
Kita nyarinya lanjut malam.
Model kayak gini tuh.
Dalam keadaan haus ini.
Mbok yo ada.
Bakul jamu yang semok.
Menawan hati lewat gitu loh ya.
Kamu tuh ngawur.
Emang di hutan ada tukang jualan apa?
Ya siapa tahu aja lah.
Udah istirahat.
Gue juga capek.
Kita sama-sama temen.
Kita cari lapak aja yuk sono yuk.
Akeh semute iki lho.
Tempat yang lain.
Untuk semua santriwan.
Karena sebentar lagi kita akan melaksanakan.
Sholat maghrib berjamaah ya.
Kamu cepetan ya.
Ayo, ayo. Tuh airnya seger.
Kita saingan aja.
Siapa yang duluan sampai ke tenda?
Tunggu dulu, tunggu dulu. Kalau misalkan
kita yang salah satu menang
Berjamaah sholat maghrib.
Cepet cepet. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha.
Muhammad Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal.
Nyamuk aja ngigit kalian.
Kalian diem diem kenapa kalian?
Ikhlasin sedikit darahnya buat nyamuk, pelit amat. Maaf, Pak Ustadz.
Kita donor darah gratis berjemaah.
Safnya ya. Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi.
Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki.
untuk perjalanan sholat maghrib
Tidak? Betul itu. Nggak bisa.
Laparnya udah lapar tingkat max. Lagian juga kan.
Kami pun semua lah.
Sudah keroncongan, lapar.
Aduh, kalian ini gimana sih?
Dari jauh Ustadz denger pada bersisik aja.
Yang ngomongnya kenceng-kenceng tuh.
Kalau kalian lapar, bukan kalian aja di sini yang lapar.
ustaz musa yang mulia dasar

Udah sama-sama lapar.
Siapa tahu ada keajaiban datang.
Ini positif punya.
Hidup.
Malkis coklat.
Ulala. Aduh.
Tenang, tenang saja.
Harus teratur.
Pak Ustadz.
Ridwan nih bagiin.
Tolong ya.
Yang belum dapet?
Aku.
siapa yang belum dapat

suspirnya udah ngeberangkat
Yuk kita buka dulu yuk.
Nah, sebelum
Wah, seru ya makan Roma malkis coklat.
Karena double malkisnya dilapisi lelehan double coklat.
Jadi Ustadz, apa pun cara makannya, Roma Malkis coklat itu tetap enak rasanya, Ustadz.
Kalau kayak gini mah aku nagih.
Aduh, gimana ya nyarinya ya tuh barang?
Kenapa pikiran gue jadi buntu ya?
Buntu, emangnya jalan buntu.
Orang masalah buntu ndak masalah padang.
Yang jelas kamu semalam itu kamu tandain apa?
Ya udah aku tandain.
Pakai opo? Pakai opo?
Kayu, cuman dia lupa naruhnya.
Kakek mangan brutu.
Aduh, aduh, aduh, apa ini? Wah.
Mendingan kita buktiin ini.
Ya kita buktiin, kita bongkar barang-barang, siapa tahu ini bener.
Eh, lu bantuin.
ayo terus terus
Jaga dulu baru ngomong.
Tapi aneh.